Jalur dari arah Bandung ke Jakarta.
Sementara untuk penyebab kecelakaan dan sebagainya ini masih kita selidiki ya.
Nanti ada tim olah TKP yang akan datang ke TKP ini.
Kemudian korban, ya, korban dari bis yang terlibat ini ada satu luka berat, kernet bis, ya.
Kemudian dari kendaraan Terios ada satu luka ringan. Ya.
Kemudian dari Grand Max ini kita ada 12 kantong mayat tadi ya yang kita bawa ke RSUD Karawang.
Jadi kami belum bisa mengidentifikasi karena korban seluruhnya luka bakar.
Untuk proses kontraflow-nya seperti apa? Ini apa akan menjadi evaluasi dari Korlantas?
Tentu semua kita akan evaluasi ya.
Akan evaluasi untuk kontraflow dan semuanya.
Untuk kontraflow saat ini tengah dihentikan, Pak, dari Bandung.
Kita hentikan untuk memperlancar arus yang dari Jakarta.
Kemudian dari Bandung juga kita arahkan golongan A ini ke Cikampek Selatan.
Untuk mengurangi beban arus lalu lintas yang ada di Cikampek ini.
Pak, korban ini nanti dibawa ke mana, Pak? Ke
Nanti tim DVI kita akan mengidentifikasi korban yang terjadi di.
Tadi tepatnya kejadiannya jam berapa? Ya. Tadi tepatnya ini kejadian jam berapa? 7.04.
Penegasan lagi Pak, jumlah ada berapa korban? Ada 12.
Ya, kami belum bisa kita identifikasi.
Nanti tim DVI yang akan mengidentifikasi.
Ini korban yang luka bakar itu semua dari kendaraan Grand Max.
Sudah ada informasi bahwa kendaraan Gran Max ini melaju dari arah mana ke mana?
Kalau lihat alamat ini di Jakarta Timur, alamat STNK-nya.
Pak, kendaraan ini semua yang jalur arah Jakarta semua atau dari kontraflow ini terlibat?
Ada Grand Max ya, yang satu kendaraan.
Berarti dari kontraflow penyebabnya?
Pak, berarti yang meninggal dunia itu semuanya dari Grandmas ya Pak ya? Ya.
Jadi kita belum tahu korbannya berapa jumlah.
Tapi yang kita bawa ke RS.
Ada beberapa juga yang tidak.
Melihat seperti ini, apakah kontraflow akan terus dilakukan? Karena kan melihat ini kan jam-jam pengendara biasa ngantuk.
Sepanjang masa arus mudik ini sudah berapa kecelakaan yang terjadi, Pak?
Kalau kita melihat lagi evaluasi tahun lalu ada 534 korban jiwa.
Untuk sampai hari keempat ini ada penurunan untuk kecelakaan secara nasional.
Pak, penyebab kebakaran ini dari mobil kendaraan?
Dari mana? Masih akan diberlakukan atau seperti apa?
One way di 72 masih? Masih.
Pak, ini kontraflow lanjutan masih ada?
Kendaraan dari arah Jakarta untuk masuk ke one way itu nanti disterilisasikannya di 72, Pak.
Betul, betul. Ini masih berlangsung, untuk one way ini masih berlangsung.
Untuk yang ke arah Jakarta berarti tadi ada penguraian lagi nggak, Pak? Atau Ada, kita urai ke Jakarta.

Sementara untuk evakuasi dan lain sebagainya kita hentikan.
Untuk para pengemudi, saya sering katakan, persiapkan kondisi tubuh, fisik kita, pastikan fisik prima.
Juga kendaraan, kendaraan yang prima.
Kalau lelah, silakan berhenti.
Jangan memaksa, karena tubuh ini tidak bisa dipaksa, ya.
Jadi tolong ini untuk para pemudik maupun para pengemudi untuk tetap perhatikan kesehatan.
Ketika sudah lelah atau untuk mobil ini ya pada situasi normal 4 jam itu harus berhenti.